Guna mengantisipasi terjadinya kerumunan pada malam pergantian tahun, pemerintah provinsi
DKI Jakarta dan Polda Metro Jaya akan melakukan penutupan sejumlah ruas jalan di Jakarta.
Pembatasan ini digelar untuk mencegah penyebaran COVID-19 varian Omicron. Aturan pembatasan.
Mobilitas kendaraan dan pejalan kaki akan diterapkan selama 2 hari dimulai dari tanggal 30.
Desember 2021 dan tanggal 1 Januari 2022. 11 kawasan di Jakarta akan ditutup, di antaranya.
Kawasan Asia Afrika, Jalan Gunawarman hingga kawasan SCBD, kawasan Mahakam, Jalan Jenderal.
Sudirman Tamrin, seputaran Monas, Kota Tua, kawasan Kemayoran, kawasan Pantai Indah Kapuk 2, kawasan
Kemang, kawasan Banjir Kanal Timur, dan kawasan Danau Sunter. Kita putuskan, yang pertama, pelaksanaan
Car Free Night akan dilaksanakan.
Selama 2 hari, tanggal 31 Desember dan tanggal 1 Januari 2022, dari pukul 22 sampai dengan.
Pukul 04.00. Selain itu, kepolisian juga akan memberlakukan aturan ganjil genap di lokasi-lokasi.
Wisata yang dimulai pada pukul 8 hingga 18. Lebih dari 4.000 anggota kepolisian akan disiagakan.
Transportasi publik seperti Transjakarta, MRT, dan LRT akan beroperasi hingga pukul 22 di tanggal 30.
Desember hingga 2 Januari 2022. Namun angkutan umum yang mengangkut tenaga medis akan diperbolehkan.
Beroperasi hingga jam 24. Jadi kami dari Dinas Perhubungan mendukung penuh untuk pelaksanaan Crowd Free Night yang akan dilaksanakan 2 hari. Barangkali.
Masyarakat diimbau untuk tetap bersama keluarga di rumah mengingat pandemi COVID-19.
Masih terjadi di Jakarta. Badru Zamal, Jakarta.